Supaya Roman itu lihat kalau gue ini juga bisa ngegebet cowok.
Dan dia gak bakal mandang sebelah mata seorang Wulandari lagi. Fawailul.
Musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Mulai sekarang, nggak boleh ada kebohongan di antara kita semua.
Dan persahabatan kita balik lagi kayak dulu.
Lo kira persahabatan kayak pacaran, terus nyambung.
Persahabatan tuh abadi.
Najis lo. Apaan Sebagai sahabat maksud gua.
apa banyak verbs benda gitu
Biar kulupakan romansaku.
Saat tangan sahabatku kokoh di pundakku.
Kan kuukir seribu dahan.
Agar persahabatanku tak terpatahkan.
Kan kulukis sejuta pelangi.
Agar sahabatku selalu mendampingi.
Karena sukaku, sedihku, duniaku.
Semua semakin indah karenamu, kawan.
Man, lo udah jalan belum?
Hah? Jalan, jalannya ke mana?
Aduh, Masya Allah, Man.
Lo masa lupa sih hari ini itu lo ada dinner sama Wuri.
Iya, gue lupa.
Yaudah, yaudah, mendingan lo sekarang jalan sekarang.
Si Wurinya nungguin lo.
Tante Rara juga udah transfer ke rekening lo uangnya buat ngedate.
Yaudah sekarang lo jalan ya, biar Wuri gak kelamaan nunggunya.
Gue jalan sekarang ya, Rin.
Kebetulan di sana tuh lagi ada event puisi.
Buat memperingati puisi sedunia.
Kalau bisa, lo bacain Uri satu puisi ya.
Biar dia seneng, Man.
Ya, yaudah, itu gampang deh.
Yaudah gue jalan sekarang ya, makasih Rin udah ingetin gue.
Gue harus cabut nih, gue ada kerjaan.
Serius dong gue.
Jangan ada kebohongan lagi di antara kita semua ya.
Dan gue mau bilang makasih sama lo karena lo udah maafin gue.
Gue bakal jaga persahabatan kita.
Tadi kan udah pecah.
Wulan itu mau ngedate sama cowok.
Gua nggak tahu cowok itu siapa.
Oh gitu masalahnya.
Lagian licin sih Wulannya.
Udahlah, brother, ikhlasin aja.
Masih banyak ikan di laut.
Lo ngomong apa barusan?
lo kenapa bentak bentak gue

Ayo, udah, sob. Diam, diam. Gue kurang baik apa sama lu? Hah? Ya terserah.
ya terus kenapa
Kalian berdua apaan sih ya?
Kayak anak kecil tau gak?
Persahabatan kita kayak sama Roman.
Kalau gue enggak.
Gak bisa jalan sama itu cowok.
Itu dong dari tadi.
Ngasih gue tuh solusi.
Aduh.
Deren, gimana nih?
Aku takutnya di sini kita sampai pagi.
Ya jangan sampai pagi juga dong.
Nanti papa kamu pasti marah besar.
Yang ada malah kita disuruh putus.
Ih, Darren jangan ngomong kata putus. Pak Mali tahu. Telepon dari siapa? Bobby, angkat nggak? Jangan, jangan, jangan. Jangan angkat. Kalau kamu angkat terus minta pertolongan.
Sama dia, ya itu sama aja kayak kita bunuh diri.
Carlo. Ya, Carlo. Aduh, kenapa setiap telepon cowok terus? Kenapa cewek kah? Halo? Ah, Carlo, lo dengerin gue. Lo harus
Adanya sekali manis. Nggak lo, please, lu dengerin gua dulu ya. Lu mau tau gak gue di mana? Gua sama Gina kejebak.
Gue kekunci di dalam sekolah lo. Gue udah teriak-teriak, gue udah minta tolong, tapi nggak ada yang denger juga. Jadi.
Ya, sekarang gue butuh bantuan lo. Please lo bilangin ke penjaga sekolah supaya keluarin kita dari sini.
Ya. Ayo, kau berdua ini aneh-aneh saja lah. Iya udah, nanti saya cari penjaga sekolah rumah ya. Gimana?
Sih lu ngomong apaan sih? Gak jelas ngomongan lo. Yaudah deh, pokoknya lu tau kan maksud gue.
Lu ke sini aja sekarang buru-buru ya. Kasian nih gini udah lapar nih. Yo yo yo yo. Aduh.
Gina, kamu yang sabar ya. Aku udah minta tolong ke Carlo supaya dia ke rumah penjaganya sekolah.
Untuk nolongin kita di sini. Ya, bentar lagi. Tapi aku udah lapar. Ya, aku tahu kok. Bentar lagi aja. Oke.
Lagi gundah gulana banget nih. Ya yang Gina kagak ada kabar masa. Diteleponin rumahnya katanya belum.
Pulang. Gua teleponin, HP-nya nggak diangkat. Makanya gua ke rumah lu. Lu mau ke mana? Nyari
Makan ya? Gue ikut dong. Lah. Eh, jadi naik gak? Jadi bang, ayo. Gue lapar nih.
Ayo, buruan. Aduh, gimana ini? Bobby mau ikut, bisa kebongkar rahasianya ini.

Gibran dan gue bakal.
Foto itu di semua sosial media gue. Dan gak lupa, gue bakalan jadiin foto itu DP gue dan wallpaper di handphone gue.
Supaya Roman itu lihat kalau gue ini juga bisa ngegebet cowok.
Dan dia gak bakal mandang sebelah mata seorang Wulandari lagi.

Allazina hum.

Alhamdulillah, ya Allah. Terima.
Kasih Engkau telah memudahkan segala.

Bahwa caramu selalu ajaib.

Dan di saat hamba sudah putus asa.

di luar akal manusia

bukakan jalan untuk hamba
terima kasih ya allah
bisa diomelin sama karin gue kalo telat